Saudara, serangan udara Israel menghantam salah satu tenda pengungsi di halaman rumah.
Sakit di Gaza. Dua warga Palestina tewas akibat serangan ini. Serangan udara Israel menargetkan
Salah satu dari beberapa tenda di halaman Rumah Sakit Martir Al-Aqsa di Deir al-Balah, tempat ribuan
Pengungsi berlindung selama berbulan-bulan. Serangan ini sontak membuat orang-orang yang
Berada di kawasan rumah sakit panik berlarian. Total, serangan Israel telah menewaskan lebih dari 30.
Warga Palestina dengan 82 jenazah dibawa ke rumah sakit dalam 24 jam terakhir.